Masyarakat Papua yang tergabung dalam Front Rakyat dan Imapa Jadetabek
Menggelar aksi demonstrasi di depan gedung KPK Jakarta.
Dalam aksinya, massa meminta KPK menghentikan kasus dugaan korupsi.
Yang menyeret Gubernur Lukas NMB.
Meski sempat diguyur hujan lebat,
Masa pendukung Gubernur Papua Lukas NMB.
Tetap menyuarakan penghentian kasus dugaan korupsi.
Yang menyeret dirinya dan dianggap sebagai bentuk kriminalisasi.
Penetapan tersangka Lukas NMB oleh KPK dianggap tidak memenuhi persyaratan.
Karena Lukas NMB belum pernah diperiksa oleh KPK.
Sementara itu, pengacara Lukas NMB Aloysius Renwarin
Memastikan gubernur tidak hadir dalam panggilan.
Pemanggilan kedua Pak Gubernur Lukas Enembe pada tanggal 26.
Pemanggilan itu harus jadi di Gedung Merah Putih di Jakarta.
Karena alasan kami.
Beliau masih dalam keadaan sakit.
Kami tim dari sini, tim pengacara juga tim dokter dari Papua akan ke KPK.
Pertama mengantar surat yang menyatakan beliau dalam keadaan sakit.
Jadi itu alasan pada tanggal 26 beliau tidak akan diperiksa.
Karena dalam keadaan sakit, kami berharap akan berdiskusi dengan pihak KPK.
Langkah-langkah bagaimana yang tepat untuk bisa melakukan penyelidikan terhadap dirinya.